Pantasnya kamu mencintai yang juga cinta.
Kecanggihan teknologi membuat jarak yang memisahkan Anggun di Perancis dan Ben Kotak di Indonesia.
Bukan hambatan untuk berkarya bersama.
Mereka merilis single kolaborasi berjudul Teka-teki.
Ku ingin tahu siapa.
Penggarapan vokal dilakukan di dua negara.
Tantri dan kawan-kawan mengerjakan di Jakarta.
Sedangkan Anggun mengisi vokalnya di Perancis.
Kapankah ku harus menunggu?
Senangnya tuh senang banget karena memang tidak pernah ada terlintas di pikiran saya saat dulu.
Saya cuma bisa ya cuma nyanyi nyanyi sekedar di layar TV aja, karaokean.
Tapi tiba-tiba sekarang dapat hadiah luar biasa.
Dapat kesempatan merekam suara saya yang bisa memorable nanti buat anak saya.
Itu indah banget sih.
Pasti senang lah, senangnya udah nggak kekira. Mungkin tadi bisa kelihatan dari muka saya.
Anggun mengakui lagu ini mengembalikan memorinya ke nuansa slow rock era 90-an.
Karena buat saya nyanyi sama Tantri, lagu apa aja, lagu Unyil juga mau.
Lucu, lucu, udah keren-keren jawabannya. Jadi Terus, terus.
Jadi ya nggak.
Sebenarnya nggak ada.
Perbedaannya antara suara aku sama suara Tantri.
Dia suaranya menggelegar sekali.
Dulu aku seperti dia, sekarang udah nggak lagi.
Ku ingin tahu siapa di hatimu.
Single Teka-teki menjadi bonus dalam album terbaru Kotak yang akan dirilis dalam waktu dekat.
Gria Putri, Jakarta.